Sungguh pemandangan yang sangat-sangat indah.
Selamat membusuk kamu di penjara, Nawang Wulan.
Waskolo, bawa perempuan itu ke dalam penjara.
Dan para demit, bawa yang lain juga ke dalam penjara.
Sebegitu bencinya kah kau kepadaku, Ratu Geneng?
aide sepak pengetahuan
Jangan coba bermain-main denganku.
Maafkan hamba, Gusti Prabu.
Aku sudah memberikanmu kekuatan yang sangat dahsyat.
Masih bisa saja kamu gagal.
Iya, Gusti Prabu.
Hamba tidak menyangka kalau.
Ya, aku sudah tahu.
Itu karena kamu terlena dengan masa lalumu.
Di dalam hatimu.
Masih saja tersimpan perempuan.
Aku masih memaafkanmu.
Tapi jangan lupakan tugasmu.
Atau akan kucabut nyawamu.
Sebagai ganti dari kekuatan yang sudah aku berikan.
Tapi Gusti Prabu.
Tubuh hamba belum kuat.
Hamba butuh waktu untuk memulihkan diri, Gusti Prabu.
Aku tidak peduli.
Carilah cara untuk menjalankan tugasmu.
Baik, Gusti Prabu.
Jangan kecewakan aku, Jaka.
Menyingkirlah dari hadapanku.
Guru! Ada apa, Guru? Bangun, Guru. Bangun, Guru. Guru baik.
Kehilangan kendali.
Ada apa, Guru?
Apakah guru mau bercerita padaku?
Ya, Hendaru.
Aku tidak ingin cerita.
Tapi sepertinya aku sudah percaya padamu.
Akan aku ceritakan semuanya.
Apakah itu sebuah aib?
Ataukah rahasia, Guru?
Lebih baik guru tidak usah bercerita padaku.
Hendaru, sudahlah.
Jangan bersikap bodoh seperti ini.
Dengarkan ceritaku baik-baik.

Aku tinggal melakukan apa yang Nawangsi lakukan.
Bunda Dewi, ibunda para bidadari.
Ratu para bidadari.
Saya ingin mendapatkan kembali.
Selendang hijau saya yang tenggelam.
Izinkanlah saya menghadapmu.
Wah, bener.
Kata Nawangsi.
Aku terbang.
wah benar kata nawang si
Oh, jadi ini.
Puri bidadari itu.
Seperti di alam mimpi.
Pantas saja Nawangsi bisa mendapatkan.
Perhiasan di sini.
Ini pasti Bunda Dewi.
Iya, persis yang diceritakan oleh Nawangsi.
Kamu mencari baju hijau itu, Sinta?
Iya, benar Bunda Dewi.
Kamu masih bisa mendapatkannya.
Asal kamu mau menginap semalam.
Di sini dan membersihkan.
Puri lantai bidadari, pilar-pilar,
Dan juga singgasananya.
Tapi Bunda Dewi.
Lantainya sudah sangat mengkilap.
Begitu juga pilar dan singgasananya.
Masih harus dibersihkan?
Kalau kamu tidak melakukannya,
Baju itu tidak akan kembali.
Baik, baik Bunda Dewi.
Saya ingin baju dan hadiahnya juga.
Kerjakan apa yang harus kamu kerjakan.
Baik, Bunda Dewi.
Apa yang dilakukan Sinta di Puri Bidadari?
Sinta sedang bertemu Bunda Dewi.
Apa yang dikatakan Bunda Dewi?
Lalu Sinta diberikan tugas.
Kalau sampai kamu bohong.